Selamat siang, tadi Anda sudah menyaksikan informasi utama kami. Kita ke informasi pertama di CNN Indonesia Live.
Di antara ribuan pengikut Padepokan Kanjeng Dimas Taat Pribadi di Probolinggo, Jawa Timur,
Terdapat sejumlah pengikut dari kalangan non-muslim.
Mereka mengaku terkesan ajaran Taat Pribadi dan datang untuk belajar agama.
Serta mencari sesuatu yang dijanjikan pimpinan Padepokan.
Salah satu tenda di Padepokan Kanjeng Dimas Taat Pribadi ini adalah tenda pengikut asal Bali.
Ada 9 penganut Hindu yang menjadi pengikut padepokan ini.
Sebelumnya jumlah mereka sempat 30 orang.
Seorang pengikut asal Bali mengaku tertarik bergabung setelah melihat profil Kanjeng Dimas di media sosial.
Hingga Jumat pagi, aktivitas pengikut Padepokan berjalan seperti biasa.
Meski ada beberapa pengikut yang pulang ke kampung halaman.
Nah, yang namanya kita sekolah, biaya itu pasti ada.
Intinya yang penting biayanya dipakai positif kan gitu.
Di mana pun kita masuk.
Yang namanya organisasi, sekolah, biaya pasti ada.
Ibu sendiri berapa, Bu, waktu itu?
Kalau untuk itu sih privasi ya Pak ya.
Aku punya privasi sendiri.
Tanda kutip nggak bisa dibilang.